Tetapi pada bulan Desember ketika laporan harus disampaikan dan penggunaan dana rakyat itu harus dipertanggungjawabkan, ternyata sampai Desember tahun 2021 barangnya tidak ada. Tetapi pada
Bulan Desember ketika laporan harus disampaikan dan penggunaan dana itu harus dipertanggungjawabkan.
Ternyata sampai Desember tahun 2021 barangnya tidak ada.
BTS-nya itu, tower-towernya itu tidak ada.
Lalu dengan alasan COVID minta perpanjangan sampai.
Padahal uangnya ini sudah keluar tahun 2000.

Seharusnya itu tidak boleh secara hukum.
Tapi diberi perpanjangan 21 Maret untuk itu.
Sampai bulan Maret.
Lalu dilaporkan sekitar 1.100 tower dari 4.200 yang ditargetkan.
Itu 1.100 tower dilaporkan jadi sesudah diperiksa melalui satelit.
yang ada itu sembilan ratus lima puluh delapan
Dari 958 itu tidak diketahui apakah itu benar bisa digunakan atau tidak.
Karena sesudah diambil 8 sampel.
Dari itu semuanya tidak ada yang berfungsi.
Sesuai dengan spesifikasi.
Tetapi diasumsikan dulu bahwa itu benar.
Dan itu nilainya hanya sekitar 2,1 T.
Sehingga masih ada.
Dana atau ketidakjelasan dana yang tidak dipertanggungjawabkan dan nanti harus dipertanggungjawabkan di pengadilan itu sebesar 8.